Dan insiden serangan di Makobrimob di Depok ini mendorong warganet untuk memberikan dukungannya kepada Polri.
Mereka ramai-ramai mencuit dengan tagar "Kami Bersama Polri".
Ribuan cuitan warganet dengan tagar Kami Bersama Polri ini merajai lini masa Twitter sejak Rabu malam.
Mereka memberikan dukungan kepada Polri yang sedang bergelut dengan para teroris.
Tagar kami bersama Polri pun sempat menjadi trending topik di Indonesia.
Warganet juga mencuit dengan tagar Save Polri yang juga meramaikan media sosial.
Dengan gambar-gambar yang diunggah oleh warganet ini, mereka juga ingin menyatakan bahwa teroris tidak membuat mereka gentar.
Dalam cuitannya, warganet juga menyatakan bela sungkawa untuk para korban yang gugur dalam insiden penyerangan ini.